Berikutnya, Saudara, banjir Sulsel hanyutkan rumah.
Sejumlah rumah hanyut saat banjir menerjang setidaknya 5 kabupaten di Sulawesi Selatan.
Status tanggap darurat pun ditetapkan selama 14 hari sejak tanggal 3 Mei lalu.
Warga di Kecamatan Pitumpanua Siwa, Kabupaten Wajo ini meminta pertolongan tim SAR.
Untuk menyelamatkan keluarganya yang terjebak banjir.
Kabupaten Wajo menjadi satu dari sejumlah kabupaten di Sulawesi Selatan.
Yang mengalami banjir setelah diguyur hujan dengan intensitas tinggi.
Sementara di Kabupaten Sidrap, lokasi terparah antara lain di Desa Cendrana dan Belawai.
Bahkan beberapa rumah dilaporkan hanyut sejak Jumat siang.
Salah satu warga meninggal dunia karena tak bisa menyelamatkan diri.
Saat rumahnya terbawa derasnya arus banjir.
Sejumlah warga mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Dengan menggunakan perahu karet, tim SAR di Kabupaten Sidrap melakukan evakuasi terhadap warga yang terjebak banjir.
Warga pun diimbau untuk memastikan kondisi tempat tinggal mereka sudah aman.
Jika banjir mulai surut dan mereka ingin kembali ke rumah masing-masing.
Banjir dan longsor terjadi secara merata di 5 kabupaten di Sulawesi Selatan.
Pulang lo aja kasih mali. Yakni di Luwu, Enrekang, Pinrang, Sidrap, dan Wajo. Pulang lo aja.
Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Sulawesi Selatan menyebut,
Status tanggap darurat diberlakukan selama 14 hari sejak 3 Mei lalu.
Ada 5 kabupaten yang terdata di kita mengalami bencana hidrometeorologi, banjir dan longsor.
Telah berkoordinasi dengan semua stakeholder bagaimana melakukan penanganan.
Khususnya di daerah-daerah yang terganggu oleh longsor dan dikhawatirkan distribusi bahan pokok terganggu.
Itu sudah kita lakukan koordinasi sehingga tidak.
Selain merendam permukiman, banjir maupun longsor juga berdampak pada jalan Trans Sulawesi.
Yang menjadi akses penting penghubung antar kabupaten.
Jalur transportasi sempat terhambat, meski kemudian berangsur-angsur normal.